Tantangan pemilu masa kini adalah meningkatkan partisipasi publik.
Demi mengawal pesta demokrasi, pemerintah wajib memberikan sosialisasi dan edukasi politik.
Bahwa salah satu hak warga negara adalah menggunakan hak pilih dalam pesta demokrasi.
Saya Rifana Pratiwi untuk CNN Indonesia, kanal Pemilu Terpercaya.